Oke, selanjutnya ada pemerhati bahasa Indonesia, Ivan Lanin bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected melalui sambungan telepon.
Mas Ivan, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa.
Mas Ivan, saya yakin warganet hatam dengan tulisan tulisan Anda, dengan nasihat nasihat Anda.
Semoga ingat dengan bahasa Indonesia, ada merubah, harusnya mengubah begitu ya.
Nah, kalau Mas Ivan lihat di lini masa dulu deh, kita ke produk digital yang Mas Ivan telaah.
Selama ini netizen khususnya milenial mengaplikasikannya seperti apa sih, Mas Ivan, untuk bahasa Indonesia sendiri?
Media sosial itu kan sebenarnya adalah ragam lisan yang dituliskan.
Artinya ia tidak terikat dengan aturan aturan bahasa yang terlalu baku.
Nah, permasalahannya adalah karena terlalu
Biasa menggunakan ragam yang informal, orang-orang kemudian gagap ketika mesti menggunakan ragam bahasa yang baku.
Nah, ini juga terlihat pada akun-akun resmi.
Akun-akun resmi itu kebingungan.
Akun-akun resmi pemerintah ya misalnya ya.
Itu mereka kebingungan gaya bahasa yang mereka mesti gunakan itu yang formal kaku seperti kanebo atau yang luwes seperti kita lagi mengobrol di kafe sehari-hari.
Nah, itu yang terjadi sekarang.
Media atau akun akun media sosial yang resmi terutama itu kebingungan mencari jati diri mereka.
Kalau untuk akun-akun pribadi, saya pikir ya itu gaya masing-masing.
Intinya karena media sosial itu adalah ragam bahasa lisan, yaitu kayak kita bicara sehari-hari saja.
Oke, kalau sepertinya apa ya, kekurangan rujukan, tapi kalau kita lihat di lini masa juga kelihatannya banyak anak muda yang justru lebih bangga menggunakan bahasa asing.
Karena beberapa apa namanya role modelnya mereka dirasa lebih populer gitu menggunakan bahasa asing.
Betul nggak sih, Mas Ivan?
Iya ya, maksudnya itu tidak hanya terjadi sekarang.
Kita balik lagi kepada zaman waktu Sumpah Pemuda.
Pada Sumpah Pemuda itu bahasa pengantar yang digunakan itu bahasa Belanda.
Jadi para pemuda itu melakukan kongres, bahasa yang mereka pakai itu bahasa Belanda.
Sejak dulu sampai sekarang itu memang.
Dengan rambut pirang.
Kita melihat bahasa-bahasa asing waktu di zaman dulu Belanda, sekarang bahasa Inggris, itu lebih keren daripada bahasa kita sendiri.
Nah, ini sebenarnya yang menurut saya itu mesti ditumbuhkan.
Kalau kita misalnya lihat Jepang atau Perancis.
Orang-orang itu bangga dengan bahasanya.
Bukan berarti bahwa kemudian mereka menjadi ultranasionalisme yang tidak mau belajar bahasa asing.
Tapi paling tidak ketika mereka bicara di dalam negara sendiri, itu mereka akan menggunakan bahasa mereka.
Itu yang saya pikir memang mesti ditumbuhkan.
Nah, cara menumbuhkannya kemudian seperti apa?
Karena ini sudah Sumpah Pemuda ke-99.
Sesuai dengan bait ketiganya, menjunjung bahasa persatuan bahasa Indonesia.
Tapi sepertinya kurikulum untuk apa namanya bahasa daerah, bahasa Indonesia tergerus tidak sih terlihatnya?
Satu perkembangan yang saya lihat terjadi beberapa tahun belakangan itu adalah adanya sekolah-sekolah.
Internasional di Indonesia yang bahasa pengantarnya bahasa asing.
Menurut saya itu kurang tepat.
Karena itu kan sekolahnya diadakan di Indonesia ya.
Orang anak-anak tersebut itu kemudian akan bergaul sehari-hari menggunakan bahasa Indonesia.
Jadi saya pikir mestinya itu bahasa pengantarnya tetap bahasa Indonesia.
Kalaupun nanti misalnya ada satu sesi khusus itu terus menggunakan bahasa Inggris, itu tidak mengapa.
Tapi jangan sampai.
Keseluruhan percakapan anak-anak ini menggunakan bahasa Inggris.
Beberapa teman saya, anak anaknya mengalami gagap ketika mereka harus bicara bahasa Indonesia.
Bertahun-tahun mereka tinggal di Indonesia, bersekolah di sekolah internasional.
Apa yang diajarkan mereka lebih banyak bahasa Inggris.
Mereka lebih familiar dengan rainbow ketimbang pelangi.
Agak miris ya mendengarnya kalau tidak paham dengan bahasa ibu bahkan ya. Kalau misalnya
Karena maksudnya itu kan memang sehari-hari mereka akan bercakap-cakap dengan menggunakan bahasa di sana.
Tapi ini di Indonesia gitu loh.
Jadi menurut saya penerapan Perpres 63 tahun 2019 yang baru keluar kemarin.
Yang mengharuskan penggunaan bahasa Indonesia di dalam atau sebagai pengantar pendidikan di Indonesia itu sangat tepat.
Tapi kalau dari pengetahuan Mas Ivan, ada nggak sih satu negara atau mungkin daerah menggunakan bahasa ibunya begitu?
Kemudian luntur bahasa tersebut karena adanya gempuran-gempuran dari budaya asing dan sebagainya.
Dan mungkin tidak terjadi hal seperti itu di Indonesia.
Paling tidak saya ambil contoh gini, di berbagai daerah di Indonesia.
Yogya aja misalnya. Yogya itu sekarang banyak penyiarnya itu yang ketika berbicara itu menggunakan gaya bahasa seperti orang Betawi.
Padahal kalau menurut saya ya kearifan lokal yang ada di setiap daerah itu patut untuk dipertahankan.
Kan bahasa itu menunjukkan budaya suatu komunitas kan.
Kalau kemudian dia meniru budaya dari komunitas lain, itu budaya aslinya dia itu akan luntur.
Kemudian apa yang kira-kira bisa menjadi pemantik dari generasi milenial, generasi Z?
Supaya mereka apa ya, terbiasa.
Dengan menggunakan bahasa Indonesia?
Contoh sih, itu yang saya lakukan di Twitter.
Menunjukkan bahwa penggunaan bahasa Indonesia yang baku, yang formal itu tidak kalah menariknya.
Artinya selama ini kan persepsi yang muncul ketika orang menggunakan ragam bahasa Indonesia baku itu terlihat kaku.
Nah, yang saya ingin tunjukkan bahasa yang baku itu tidak mesti kaku.
Nah, saya harap itu juga bisa dilakukan sebenarnya oleh banyak orang lain.
Orang orang yang sudah menjadi patron atau menjadi orang yang dilihat oleh masyarakat.
Misalnya pejabat atau misalnya apa ya, pegiat media sosial.
Itu ya kalau menurut saya itu bisa menjadi pemantik minat terhadap bahasa Indonesia atau bahasa daerah.
Jadi harus mulai banyak yang apa namanya menggunakan atau membudayakan kembali bahasa Indonesia dalam tulisan di lini masanya.
Utas-utasnya bahasa Indonesia semua.
Semoga jadi anak Indonesia mau ikut menggunakan bahasa Indonesia.
Kembali ya dalam segala cuitannya.
Mas Ivan Lanin, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam ini.